Lautan kaya akan keberagaman makhluk hidup di dalamnya.
Mereka pun berjuang bertahan hidup karena sampah plastik mengancam ekosistemnya.
Ayo selamatkan laut dari pencemaran untuk kelangsungan hidup bersama.